Beberapa waktu lalu, sejumlah video yang memperlihatkan pengendara dihukum mendengarkan knalpot sempat viral di media sosial.
Para pengendara ini dihukum lantaran mengendarai sepeda motor yang menggunakan knalpot modifikasi, racing, atau yang dikenal dengan istilah knalpot brong.
Tujuannya agar para pelanggar jera dan menyadari kebisingan yang mereka buat mengganggu telinga orang lain.
Ada, di tempat saya juga banyak sih yang seperti itu, sangat mengganggu sekali di saat kita lagi istirahat.
Sebel sekali kalau ada motor begitu, ibu mah kesel banget, pengen guyur kayaknya.
Meski begitu, masih banyak pengendara sepeda motor yang menggunakan knalpot modifikasi racing atau brong di luar peruntukannya, yakni balapan.
Hal ini menyebabkan masalah polusi suara di sebagian daerah di Indonesia.
Kepolisian kerap menggelar operasi untuk menindak para pelanggar, seperti di kota Solo, Jawa Tengah.
Pada akhir tahun 2020, Polresta Solo menghancurkan lebih dari 500 knalpot brong hasil penindakan selama setahun.
Barusan kita laksanakan pemotongan terhadap knalpot kendaraan bermotor yang berhasil dilakukan penindakan selama kurun waktu tahun.
2020 itu total sebanyak 520.
Tiga knalpot brong yang kita kenal di masyarakat atau penggunaan knalpot yang melebihi batas ambang batas kebisingan.
Meski batas suara knalpot telah diatur, namun knalpot racing cukup mudah didapatkan.
Hal ini karena knalpot racing tidak dilarang undang-undang untuk diperjualbelikan.
Seperti yang terlihat di kawasan penjual onderdil sepeda motor di Jalan Otto Iskandar Dinata, Jakarta Timur.
Hampir semua toko onderdil di sini menjual berbagai pilihan knalpot modifikasi.
Mulai dari harga ratusan ribu sampai jutaan rupiah. Kalau dalam sebulan sih ya paling banyak ya puluhan aja.
Pada umumnya masyarakat sudah mengetahui bahwa penggunaan knalpot racing dengan suara keras dilarang untuk digunakan di jalan umum.
Namun hal ini tidak menghalangi mereka untuk tetap memakainya.
Karena buat perjalanan jauh juga lebih enak, lebih enteng.
Jadi buat tarikan juga lebih enak, lebih ringan motor.
Nggak berat kayak knalpot standar.
Sementara itu, pengulas otomotif dan bekas pembalap nasional Fitra Eri menjelaskan sistem pada knalpot racing atau brong tidak menggunakan saringan.
Agar udara dari mesin dapat langsung keluar sehingga menghasilkan tenaga lebih besar.
Tapi kalau knalpot racing itu dirancang asal-asalan,
Knalpot racing itu bisa membuat tekanan balik alias back pressure ke mesin yang itu juga lama-lama akan mempengaruhi daya tahan mesin.
Dari segi kesehatan, knalpot racing yang menghasilkan suara di atas 100 desibel dapat merusak pendengaran.
Menurut Badan Kesehatan Dunia atau WHO, suara mencapai 100 desibel hanya boleh didengar maksimal selama 15 menit setiap harinya.
Kalau itu udah rusak, dia nggak bisa memperbaiki.
Organ itu sendiri lagi, gitu kan. Rumah siput atau saraf pendengaran, kalau udah mati selnya, udah selesai.
Dan akibatnya pendengarannya pasti akan mengalami penurunan.
Untuk mensiasati suara keras pada knalpot racing, banyak pabrikan yang sudah menyertakan alat bernama Decibel Killer.
Oleh karena itu, pastikan knalpot racing yang Anda gunakan telah sesuai persyaratan yang berlaku sehingga Anda tidak ditindak maupun merugikan orang lain.